Selain meresmikan PLTP Lahendong, Presiden Joko Widodo juga meninjau pembangunan bendungan Kuil di Kabupaten Minahasa Utara.
Dengan dipandu oleh Direktur Jenderal Sumber Daya Air Kementerian PUPR Imam Santoso, bersama dengan Menteri PUPR dan Bupati Minahasa, Jokowi memantau kondisi Bendungan Kuil.
Selain untuk pembangunan listrik, bendungan Kuil ini juga bermanfaat untuk pengairan dan objek wisata.
Pembangunan bendungan yang berlokasi di Kecamatan Kawangkoan, Kabupaten Minahasa Utara ini ditargetkan akan selesai pada 2019 mendatang. Waduk Kuil di Kabupaten Minahasa Utara, Provinsi Sulawesi Utara. Luasnya 308 hektar, gede banget ini.
Dengan kapasitas 23 juta meter kubik. Gede, ini gede.
Fungsinya nanti yang pertama ini untuk air baku di bawah, berarti nanti di Manado, di Bitung, di Minahasa Utara.
Kemudian fungsi yang kedua adalah untuk mengatasi banjir.